Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky telah melakukan perjalanan mendadak ke Amerika Serikat.
Untuk bertemu Presiden Joe Biden dan berpidato di Kongres Amerika pada Rabu.
Apa saja poin penting lawatan Presiden Ukraina ke Amerika?
Berikut data yang kami himpun dari laman cnnindonesia.com.
Yang pertama, keduanya membahas solusi menghentikan perang.
Kunjungan Zelensky ke Amerika Serikat diawali pertemuan dengan Presiden Joe Biden di Gedung Putih.
Dalam pertemuan itu, Biden menegaskan pihaknya dan Zelensky bersatu untuk memastikan
Presiden Rusia Vladimir Putin gagal meraih tujuan dan invasinya ke Ukraina.
Kedua adalah suntikan bantuan dan senjata.
Zelensky juga mendapat bantuan militer tambahan dari pemerintahan Biden.
Senilai hampir 1,8 miliar dolar Amerika Serikat atau setara 28,8 triliun rupiah.
Bantuan itu termasuk sistem pertahanan rudal Patriot baru.
Yang diklaim mampu.
Menangkis serangan rudal Rusia.
Selanjutnya, simbol kedekatan Amerika Serikat dengan Ukraina.
Hubungan Zelensky dan Biden selama ini memang terlihat dekat.
Karena terus mempertahankan kemitraan kedua negara.
Zelensky selama ini kerap meminta bantuan Amerika untuk memasok senjata.
Dan sistem pertahanan demi melawan Rusia.
Keempat, yakni melambangkan fase baru perang.
Biden meyakini perang Rusia di Ukraina kini telah memasuki
yang tidak hanya dikaitkan dengan perang rusia
Tidak hanya bergejolak di medan perang.
Di seluruh dunia, bahkan pemimpin juga sedang menelan pil pahit.
Atas dampak invasi Rusia ke Ukraina.
Sebab perang di Ukraina membuat harga energi dan pangan melonjak drastis.
Yang sebagian besar karena sanksi keras global terhadap Rusia.